Kalau memang benar Abi itu anaknya Bayu.
Hebat sekali Dewi.
Terbuat dari apa hatinya?
Merawat anak dari hasil perselingkuhan suaminya.
Gua kira cuman gue sama John penjahatnya di antara kita, Bay.
Ternyata lo juga punya rahasia yang gak kalah besarnya.
Sekarang Dewi ke mana?
Jangan-jangan Fahri yang menyembunyikan Dewi dan Abi.
Masuk rumah sakit.
Papa sakitnya kambuh lagi.
neng harus izin dulu memanjikan ya
mudah mudahan diizinin neng
Malah keadaannya lagi sulit begini.
Apa aku harus telepon Reva?
Apa benar Reva itu ibu kandungnya Abi?
Tapi untuk apa Reva datang ke klinik itu mencari Abi?
Dan gimana bisa dia punya foto yang sama menurut suster itu?
Gimana cara aku membuktikan kalau Reva itu ibu kandungnya Abi atau bukan?
Dari mana Reva kenal Mas Bayu?
Aku gak pernah denger Mas Bayu menyebut nama Reva.
Oh, mungkin aku bisa cari tahu dari sosial media Mas Bayu.
Mereka teman SMA.
Tahun yang lalu.
Ya Allah, udah jam segini lagi.
Oh iya, kamu ada acara reuni ya? Jam berapa sih acaranya?
Jam 7. Boleh nggak?
Ya nggak apa-apa dong mas, masa nggak boleh sih?
Malam itu, saat aku hamil besar dan Mas Bayu yang gak pulang karena sedang hadiri reuni.
Lalu aku terjatuh dan harus kehilangan bayiku.
Dewi, Dewi, kamu apain cucu Mama? Mama tenang. Mama.
Malam itu, saat aku kesakitan dan kehilangan bayiku.
Di saat yang sama, kamu dan Reva.
Sayang, waktu kita jadi terbuang, nak.
Tunggu Mama di kasir ya.
Pasti Tante Retno udah kangen banget curhat-curhatan sama aku.
Dan juga hangout sama.
sudah buat kita gagal
semangat sudah kena
Reva. Aku.
Gak kuat lagi melihat kondisi Abi yang terus menurun.
Dewi, kamu mau ngapain telepon saya?
Ada urusan apa kamu?
Apa aku gak salah dengar?
Kok bisa ya Dewi kenal sama Reva?
Dan ngapain juga dia hubungin Reva?
Ada hal penting yang harus saya bicarakan sama kamu.
Saya minta kita ketemu di kafe wisata.
Aku gak punya waktu.
Mas Bayu kenapa?
Lagian kamu kok bisa sih kenal sama Mas Bayu?
Saya nggak bisa jelasin di telepon.
Saya tunggu kamu di sana.
Mereka akan ketemu dan bicara soal Mas Bayu.
Sumpah ini aneh ya.
Kok bisa Dewi kenal sama Mas Bayu?
Dan Dewi juga bahkan kenal sama Mas Fahri.
Sini.
Ada yang gak beres.
ada yang gak beres
Kalau memang benar Abi itu anaknya Bayu.
Hebat sekali Dewi.
Terbuat dari apa hatinya?
Merawat anak dari hasil perselingkuhan suaminya.
Gua kira cuman gue sama John penjahatnya di antara kita, Bay.
Ternyata lo juga punya rahasia yang gak kalah besarnya.
Sekarang Dewi ke mana?
Jangan-jangan Fahri yang menyembunyikan Dewi dan Abi.
Papa.
Oh.
Dari belanja sama mama.
pasti seneng dong kamu
Apalagi kalau bertiga.
Ma, Cherry senang banget. Oh ya? Minum.
Ih, Cherry bawa cem.
Soal Bayu dan anaknya.
Kaget kalau aku tahu soal Bayu udah punya anak.
Anak yang ternyata namanya Abi.
Anak yang selama ini udah kamu coba lenyapkan.
Supaya dia nggak menginjakan kakinya di rumah ini.
Jadi ini kerjaan misterius kamu sama John selama ini?
Membuat mereka menderita.
Sayang, bukannya kebalik.
Kalau kamu yang suka misterius tuh.
Ngapain kamu suruh-suruh orang untuk mengintai aku?
Termasuk mengintai Dewi.
Terus sekarang kamu salahin aku.